Teka-teki penimbunan ribuan ton beras bantuan sosial terus bergulir.
Selasa siang, tim Satgas Pangan Mabes Polri mendatangi lokasi penimbunan.
Di kawasan Tirta Jaya, Sukmajaya, Depok.
Selain memeriksa lokasi penimbunan,
Tim Satgas Pangan Mabes Polri juga memeriksa kantor perusahaan jasa pengiriman barang.
Di hari yang sama, Kementerian Sosial juga mendatangi gudang perusahaan jasa pengiriman barang.
Dan lokasi penimbunan beras bansos.
Dari pemeriksaan di lokasi penimbunan,
Inspektur Jenderal Kementerian Sosial Dadang Iskandar.
Menegaskan sembako yang ditimbun bukan bantuan dari presiden.
Yang disalurkan melalui Kementerian Sosial.
Dadang menambahkan bantuan dari Kementerian Sosial berupa beras dalam karung.
Dengan berat 25 kg.
Tidak ada telur, tepung terigu, dan minyak goreng.
Selain itu, bantuan melalui Kementerian Sosial memiliki label.
Lahan seluas 6.000 meter persegi yang menjadi lokasi dikuburnya bansos sembako pemerintah.
Adalah milik warga Depok bernama Rudi Samin.
Rudy mendapat informasi penguburan itu dari mantan karyawan gudang jasa pengiriman barang.
Yang berada persis di depan tanah miliknya.
Sang pemilik membutuhkan waktu 3 hari untuk menggali tanah dengan alat berat.
Hingga menemukan sembako yang dikubur.
Sebagai pemilik, Rudy melaporkan pihak perusahaan jasa pengiriman barang ke polisi.
Karena menggunakan lahan tanpa sepengetahuan dirinya.
Tuntutan saya pasti saya akan menggugat sesuai aturan hukum di pengadilan.
Yaitu perbuatan melawan hukum.
Dia memakai lahan saya, menggunakan lahan saya.
Memendam barang milik pemerintah ya secara tidak benar.
Dan secara pidananya pun akan saya lakukan, akan saya laporkan secara hukum.
Tapi saya beri batas waktu dia sampai hari Rabu sesuai dengan somasi saya.
Dugaan penimbunan ribuan ton beras bantuan sosial pemerintah di Sukmajaya Depok ini menjadi viral.
Senin kemarin, Polda Metro Jaya menyebut telah memeriksa sejumlah saksi.
Mulai dari Kementerian Sosial dan perusahaan pengiriman barang.
Yang mengangkut ribuan ton bansos dari gudang Bulog.
Sejauh ini pihak perusahaan jasa pengiriman barang mengaku.
Bansos yang dikubur rusak setelah terkendala cuaca buruk.
Beras yang ditimbun adalah beras yang rusak.
Beras yang telah basah dalam perjalanan.
Pengambilan dari gudang Bulog itu.
Kemudian mereka menganggap beras itu sudah menjadi milik JNE.
Karena JNE telah mengganti kepada pihak pemerintah.
Dan ini juga keterangan ini belum didukung dengan dokumen.
Saat ini polisi masih mengembangkan temuan ini dengan kembali memeriksa pihak Kementerian Sosial.
Dan perusahaan jasa pengiriman barang.
Tim Liputan CNN Indonesia.